Ini Saudara, Mahkamah Konstitusi mengirim surat kepada seluruh pihak yang terlibat dalam sengketa Pilpres.
Untuk hadir dalam pembacaan putusan pada 22 April mendatang.
Juru bicara MK Fajar Laksono mengatakan surat panggilan telah dikirimkan melalui email kemarin.
Undangan ditujukan kepada semua pihak yang terlibat dalam sidang perselisihan hasil pemilihan umum.
Hal ini dilakukan sesuai hukum acara yang berlaku.
Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto meminta pendukungnya tak turun ke jalan menggelar aksi jelang dan saat putusan Mahkamah Konstitusi.
Prabowo Subianto menyebut hasil yang sudah ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum adalah hasil sah dari hasil pemungutan suara.
Pada 14 Februari lalu.
Oleh karena itu, lewat video pernyataan yang diterima Kompas TV pada Kamis malam,
Prabowo meminta agar pendukungnya tak terprovokasi untuk berdemonstrasi.
Baik di depan gedung Mahkamah Konstitusi atau di mana pun.
Prabowo meminta agar pendukungnya berjiwa besar dan tak terpancing emosi.
Meminta dengan sungguh-sungguh kepada seluruh masyarakat Indonesia, khususnya 96,2 juta rakyat Indonesia yang telah memilih pasangan Prabowo Gibran.
Untuk tidak melakukan aksi apa pun di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Ataupun di tempat-tempat lain, apalagi di jalanan.
Demokrasi, menjaga persatuan dan keutuhan bangsa, menjaga kerukunan di antara seluruh rakyat Indonesia.
Merespons imbauan Prabowo Subianto, Komandan Relawan TKN Haris Rusly Moti.
Mengatakan anggotanya akan berupaya menyosialisasikan pembatalan aksi damai di sekitar gedung MK hari ini.
Haris juga mengatakan akan ada sejumlah relawan yang bersiaga di sekitar Monas.
Dan juga patung Arjuna Wiwaha untuk membantu mencegah aksi damai dari pendukung Prabowo Gibran.
Apabila mereka sudah terlanjur tiba di sekitar Mahkamah Konstitusi.
Kita akan bentuk tim untuk berjaga-jaga di patung kuda.
Agar supaya jika ada pemilih atau pendukung Pak Prabowo Gibran yang datang ke sana belum mendapatkan informasi.
Kita akan meyakinkan mereka bahwa aksi ini.
Dibatalkan berdasarkan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Prabowo. Sementara itu,